Apa yang ada di kepalamu saat mendengar lari di Jakarta?
Berlari melewati kota yang penuh sesak.
Atau berlari di antara hutan beton ibu kota.
Ulangi lagi hubunganmu dengan Jakarta.
Ubah perspektifmu akan kota ini.
Kota yang padat kini bebas kendaraan bermotor untuk sementara.
Melintasi kota yang penuh dengan refleksi dan potensi masa depan.
Melewati hal yang mungkin hanya dibaca pada buku sejarah.
Berlari, merasakan denyut nadi.
Meraih kebebasan di tengah hiruk-pikuk kehidupan.
Kota yang kembali mengundang semangatmu sekali lagi di tahun ini.
Beberapa orang sudah melakukannya di tahun lalu.

Saatnya kamu berlari.
Saudara, tahun ini Lembaga Penjamin Simpanan LPS kembali mengajak para runners menikmati kota Jakarta lewat berlari.
Sekitar 5.000 peserta akan mengikuti acara utama LPS Monas Half Marathon.
Pada Minggu 30 Juni 2024 pukul 5 pagi.
Nah, lebih lengkapnya kita akan berbincang dengan dua narasumber saya yang sudah hadir di studio saat ini.
Ada Kepala Kantor Persiapan PRP dan Hubungan Lembaga LPS Hermawan Wibowo.
Oke, ada juga Wakil Direktur Bisnis Harian Kompas, Mas Novi Estianto.
Ini saya tanya ke Pak Awan dulu.
Pak Wan, yang melatar belakangi LPS dan Harian Kompas ini mengadakan lomba lari di Jakarta.
Apa sebenarnya ini kabarnya udah yang kedua nih ya.
Sudah yang kedua, betul sekali ya, Mas Randy, ini yang sudah kedua.
Pertama kali tahun lalu kita sukses mengadakan lomba lari LPS Half Marathon diikuti 5.000 peserta.
Sukses, lancar semua, steril, antusiasme dari pelari juga luar biasa.
Pertama, ajang sosialisasi buat LPS. Kita mengenalkan LPS kepada seluruh masyarakat di Indonesia, di Jabodetabek.
Terutama apa itu LPS, fungsi LPS itu apa, bahwa LPS itu ada.
Karena kalau masyarakat yakin mengenai LPS, keyakinan kepada perbankan makin tumbuh, nanti itu ujungnya pada stabilitas sistem keuangan masyarakat akan terjaga.
Dari LPS. Kemudian yang kedua, kita mendukung Jakarta sebagai kota wisata lari.
Jadi Jakarta juga enak loh buat lari.
Jakarta itu punya event lari yang berskala internasional.
Jadi dua hal itu yang melatar belakangi LPS mengadakan LPS Monas Half Marathon.
Ya, Mas Novi, kalau Mas Novi lihat ini kan Harian Kompas juga sama bareng-bareng sama LPS ngambil tema sekarang ini Reconnect for Change.
Artinya apa sih Mas? Makna yang ingin disampaikan kepada masyarakat apa sih?
Ya, pastinya ini sebuah tema yang merupakan kelanjutan dari tema tahun lalu.
Ini kan sudah sukses nih tahun lalu kata Pak Wan ya.
Sudah berapa orang yang sudah daftar sekarang?
Kalau nggak salah sudah 4.300, Mas Novi ya.
Jadi buruan runners yang belum daftar, buruan tuh sebelum kehabisan slot. Nah, udah tinggal 700.
Oke, ada charge khusus untuk peserta?
Ya, sebenarnya kalau kita bicara event yang akan kita selenggarakan tanggal 30 Juni besok,
Ada beberapa kesempatan yang bisa didapatkan oleh para runners.
Dan kalau kita bicara sisa slot, tentu saja sisa slot semakin terbatas.
Dan kita berharap ada beberapa program harga khusus yang akan kita berikan.
Dan tentu saja harga khusus ada durasi waktu yang juga terbatas sebelum nanti kita rilis regular price atau harga normal.
Karena ya kesempatan ini merupakan kesempatan yang tentu saja pengalaman tahun lalu adalah pengalaman yang mengejutkan.
menunggu atas event yang akan kita selenggarakan besok tanggal 30.
Ya, tapi kalau saya pikir kalau buat runners harga nggak jadi masalah.
Yang penting kebersamaan dan memang sudah ini ya.
Dan yang pastinya mereka mengharapkan rute yang sangat steril.
Karena itu bagian dari komitmen yang kita lakukan bersama LPS.
Dan itu kita akan ulang dan tentu saja kita akan perbaiki beberapa hal yang mungkin tahun lalu belum sempurna.
Dan harapannya ya pengalaman yang lebih baik.
Itu yang akan kita tawarkan ke para runner dan masyarakat Jakarta.
Tahun lalu yang belum sempurna akan disempurnakan di tahun ini.
Nah, kira-kira perbedaannya dengan penyelenggaraan sebelumnya apa, Pak Wan?
Yang nanti yang bisa dilihat itu di ininya, di respectnya ya.
Salah satu respectnya itu nanti kalau buat finisher tahun lalu kaos.
Lihat nanti jaketnya lebih keren.
Kemudian juga yang berbeda juga.
Dan ada Monas Half Marathon sendiri.
Tahun ini bedanya selain di Jakarta.
Untuk Run the City-nya kita menyelenggarakan di tiga kota.
Jadi ada Medan, Makassar, dan Surabaya.
Selain nanti Jakarta di acara utamanya nanti.
Artinya 29 Juninya ada Run the City-nya juga.
Nah, kebetulan tahun ini LPS buka 3 kantor perwakilan.
Jadi sekaligus kita mengenalkan.
LP sudah hadir loh di kota-kota ini.
Kita adakan acara Run the City Tour.
Ada yang ikonik yang ada di kota itu.
Saya juga baru tahu ternyata antusiasme runners di luar kota itu luar biasa.
Dan mereka itu bahkan yang dari Makassar kemarin banyak ternyata yang ikut daftar juga di Monas Half Marathon. Oh.
Mereka ikut sana karena mereka memang tahun lalu sudah ikut.
Semuanya keren, rutenya steril, penyelenggarannya keren.
Jadi ya emang antusias untuk ikut.
Nanti saya setelah jeda mau ke Mas Novi juga ditanya soal apa namanya.
Ini saya dengar bukan hanya race, bukan hanya runners yang berlari di lintasan.
Tapi juga ada kegiatan lain seperti kalau saya lihat tadi ada apa, salah satunya Run the City gitu ya.
Ini saya mau tanya juga apa kegiatan-kegiatan di luar race juga yang bisa apa namanya dijelaskan nanti dalam rangkaian LPS Monas Half Marathon ini.
Setelah jeda di Sapa Indonesia Pagi, tetaplah bersama kami.
Tadi kita sudah bahas, yang menarik dari LPS Monas Half Marathon ini tidak hanya para runners yang berlari di lintasan.
Tapi juga ada kegiatan lain yang bisa diikuti para runners.
Saya tanya tadi ke Mas Novi sebelum jeda.
Ya, Mas Randy, kalau kita bicara pre-event atau kegiatan sebelum race,
Untuk LPS Monas Half Marathon tahun ini kita ada dua kegiatan besar sebenarnya.
Sebagai rangkaian atau road to race.
Jadi event sebelum dari penyelenggaraan LPS Monas.
Di mana kita mencoba berkolaborasi dengan komunitas dan non komunitas.
Harapannya engagement kita atau komunikasi kita dengan teman-teman runners di daerah-daerah semakin terinformasikan soal event kita.
Kemudian setelah itu tentu saja Run the City.
Fun run yang kita selenggarakan, terutama bagaimana di tiga kota tersebut, termasuk Jakarta, Medan, Surabaya, kemudian Makassar, serta Jakarta.
Hype soal LPS Monas Half Marathon ini dirasakan oleh warga daerah tersebut.
Dan pastinya nanti di hari Minggu besok di tanggal 2 kita akan ada Run the City Surabaya sebelum nanti tanggal 29 Run the City Jakarta.
Kalau kita bicara race village sebenarnya.
Sebuah kegiatan yang akan kita lakukan setelah runners menyelesaikan lari mereka.
Dan pastinya banyak hal yang kita bisa berikan ke para runners.
Sehingga mereka bisa recovering, mereka bisa menikmati berbagai tanda petik cemilan dan kudapan ala Jakarta gitu kan. Karena
Itu yang ditunggu dan dinanti oleh para runner sebenarnya.
Sudah bakar kalori, makan kalori lagi.
Pasti juga yang ikutan pengen tahu nih Pak Wan.
Ini hadiahnya juga saya dengar nggak main-main nih kayaknya.
Apa yang disiapkan buat para runners nih hadiah dari LPS?
Kita total hadiah itu 1 miliar.
Nah, detailnya mungkin Mas Novi bisa menambahkan.
Ya, untuk kategori pastinya kita hanya satu.
Tiga kategori kalau kita bicara kategori ya.
Ada overall, nasional, dan master untuk LPS Monas Half Marathon.
Dan tentu saja hadiah 1 miliar ini merupakan hadiah yang cukup besar dan tentunya dinanti oleh para runner.
Selain kalau kita bicara kategori tersebut, sebenarnya kita ada spesial kategori lah kira-kira seperti itu untuk break the limit.
Karena Break the Limit memang upaya kita memberi kesempatan untuk para elite runner maupun non-elite runner untuk memecahkan rekor.
Yang hari ini masih dipegang oleh Eduardus Nabunone dan Trianingsih.
Dan upaya itu sebenarnya ya merupakan bagian untuk kontribusi LPS Monas Marathon ke dunia atau ke industri lari tersebut.
Total berapa jarak tempuhnya untuk para runners nih, Pak Awan?
Ini half marathon, jadi sekitar 21 km.
Kita mengelilingi ikon-ikon di Jakarta.
Saya dengar juga di venue nanti bakal banyak aktivitas juga ya.
Ini juga menambah apa ya, menambah semangat lah para runners.
Best costume yang dinilai apanya nih kalau runners?
Nah ini gini Mas Andi, saya juga bukan pelari ya.
Tapi begitu tahu hype-nya lari itu wah, luar biasa banget.
Sana ya. Itu benar-benar ajaib-ajaib mereka tuh.
Pakai Pakai jas lengkap, pakai seragam kerja.
Ini nambah unik juga nambah semangat pasti.
Nah, kalau sebelum saya lari ke pesan-pesan terakhir untuk
Masyarakat yang akan mengikuti event ini begitu kira-kira.
LPS ini sebenarnya kan mau menyosialisasikan juga ya, Pak ya.
Dan makin banyak masyarakat yang memberikan trustnya kepada PS.
Nah, pesan khusus untuk khusus dari kegiatan lari ini.
Dalam konteks LPS sebagai apa?
Ya, sebagaimana tadi saya sampaikan di awal.
Acara ini bagian dari sosialisasinya LPS.
Jadi kita pengen masyarakat tuh lebih tahu mengenai LPS.
Mereka tahu bahwa simpanannya dijamin oleh LPS.
Jadi masyarakat tidak khawatir untuk menabung di bank.
Karena mereka yakin ada LPS untuk menjamin simpanan mereka.
Dan nanti itu ujungnya itu akan meningkatkan kepercayaan pada stabilitas sistem keuangan nasional.
Untuk yang sosialisasi dengan ini ya.
Terutama di Jabodetabek, di kota-kota yang lainnya.
Kita harapkan semakin banyak masyarakat tahu mengenai LPS.
Semakin aman stabilitas sistem keuangan nasional.
Novi, pesan dan aspirasi yang diharapkan untuk warga Jakarta nih.
Yang tertarik untuk ikut Monas Half Marathon ini apa aja nih kali ini nih?
Ya, pastinya kita berharap event LPS Monas Half Marathon ini merupakan event kolaborasi.
Baik yang terlibat langsung maupun yang tidak terlibat langsung.
Karena support yang diberikan oleh masyarakat tentu saja bagian dari kesuksesan event ini, Mas. Ya.
Kalau kita bicara penyelenggara, apa yang sudah kami persiapkan?
Kami berupaya untuk rute menjadi steril, aman dan nyaman untuk para runners.
Dan tentu saja traffic atau lalu lintas juga kita akan coba atur semaksimal mungkin.
Jadi kita startnya di Monas, finishnya di Istora Senayan.
Dan tentu saja dengan point to point ada waktu yang cukup untuk masyarakat DKI terkait dengan penutupan rute.
Ada durasi waktu untuk para runner untuk dia segera melewati titik-titik tertentu.
Sehingga mereka bisa mengalihkan rutenya untuk aktivitas masyarakat Jakarta.
Kemudian titik hidrasi juga kita akan optimalkan.
Artinya titik hidrasi untuk para runners kita siapkan dengan jumlah yang tentu saja nyaman buat para pelari.
Kemudian pastinya aspek medis, Mas.
Sehingga aspek medis pun kita akan atur semaksimal mungkin.
Dan aspek-aspek itu tidak akan mengurangi rasa kenyamanan para runner untuk menikmati ikon-ikon kota, Mas.
Karena harapannya 21 km itu tidak terasa.
Mereka bisa menikmati ikon Istiqlal.
Ya, mereka bisa mencapai personal best.
Yang mereka inginkan sebagai pencapaian mereka.
Karena kita launching sudah cukup lama.
Sehingga ada waktu yang cukup untuk para runner.
Dan tentu saja jangan lupa untuk mendaftar ke lpsmonasmarathon.com, Mas.
Sekarang era digital pasti banyak yang posting nih.
Jadi ajang apa namanya?
Sosialisasi juga dari PS buat media, di media sosial.
Posting muncul tuh di dadanya LPS.
Nah, aspirasi dari Pak Awan sendiri terakhir nih.
Pesan-pesan yang akan disampaikan kepada para peserta.
Dari LPS, mewakili LPS.
Kedua, tidak melebihi tingkat bunga penjaminan LPS.
Tingkat penjaminan LPS tetap.
Kemudian tidak terindikasi melakukan fraud atau kecurangan.
Jadi jangan khawatir menabung di bank.
Simpanan Anda aman dijamin di bank. Nih, udah.
Biar makin cerah masa depannya.
Terima kasih bincang-bincang kita pagi hari ini.
Sukses buat Mas Novi, Pak Awan.
Kita lari juga ya. Goes. Jadi.
Oke, nanti kita ketemu di Monas.
Terima kasih Kepala Kantor Persiapan PRP dan Hubungan Lembaga LPS, Pak Hermawan Wibowo.
Dan Wakil Direktur Bisnis Harian Kompas Novi Estianto telah berbagi informasinya di Sapa Indonesia Pagi.